Kamu ketok sampai malam pun dia nggak bakalan dengar.
Mak punya cara.
Rasain nih kamu.
Apa yang sudah saya perbuat, Pak?
Anda telah membohongi saya, Mr. Joe.
Anda sudah menipu dan mencuri uang saya.
Saya disuruh Pak Jimmy dan Pak Dhani, Pak.
Mereka memaksa saya, Pak.
Mereka menyuap saya.
Supaya saya melakukan ini semua.
Maafin saya, Pak.
tidak ada apa apa
Karena saya tidak jadi memotong jari Anda.
Saya tidak akan melakukan ini.
Maafin, maafin saya, Pak.
Tolong sampaikan pada Jimmy dan Dhani kalau saya mengundang dia untuk main golf.
Maaf Pak Imam, reporter dan kameramennya sudah siap di depan.
Ya anak-anak, pelajaran hari ini cukup sampai di sini ya. Selamat siang.
selamat siang bu
Keadaan ibu kamu?
Alhamdulillah, ibuku baik-baik aja.
Ah, syukur deh.
nyari kamu ngapain di sini
Sebaiknya kamu cepetan pulang sekarang.
Yaudah, aku titip ini ya.
Ibu, Bu.
Saskia, tunggu dulu. Ibu kamu sedang periksa sama dokter. Dia baik-baik saja.
Tapi ibu kenapa?
Nggak tahu, Saskia. Tadi sewaktu ibu jemur baju, ibu ngelihat yang punya rumah datang.
Nagih kontrakan ke ibu.
Kayaknya sih mereka membicarakan sesuatu yang serius.
Sampai teriak-teriak gitu.
Terus setelah dia pergi,
Ibu dengar ada barang-barang jatuh, makanya ibu langsung lari ke sini.
Begitu ibu sampai, ternyata ibu kamu sudah tergeletak di lantai dengan memegang dadanya.
Ya Tuhan, ibu kenapa?
Kondisi ibu kamu saat ini masih lemah, Saskia. Dan tekanan darahnya juga.
Saran saya, pastikan ibu kamu segera dibawa ke rumah sakit untuk diperiksa lebih lanjut.
Ini segera ditebus dan pastikan ibu kamu minum obatnya sesuai aturan.
Saya permisi dulu.
Tidak apa-apa, lain kali saja. Kamu tebus saja dulu obat.
Ya.
Makasih banyak, Dok.
Bagaimana rasanya lukisan Bapak ini disandingkan dengan maestro-maestro internasional, Pak?
Saya sangat bangga sekali karena saya adalah pencinta seni.
Dan saya akan terus melukis selama saya masih mampu.
Tapi maaf Pak Imam, kenapa Bapak tidak seperti pelukis-pelukis yang lainnya?
Yang menjual hasil karyanya.
Seperti yang saya bilang tadi, saya ini pencinta seni.
Saya sangat menghormati karya seni.
Jadi, saya tidak mungkin menjualnya.
Bapak suka melukis wanita?
Jelas sekali. Saya sangat mengagumi kecantikan wanita.
Dari sekian banyak wanita yang Bapak lukis, tidak ada satupun yang berkenan.
Sampai sekarang Bapak masih sendirian, belum menemukan pasangan. Kenapa begitu, Pak?
Ya, saya memang belum menemukan wanita yang tepat.
Yang bisa membuat saya jatuh hati dan terkagum-kagum.
Yang bisa membuat saya yakin kalau dia adalah pendamping hidup saya.
Saya sendiri tidak tahu.
Menemukannya.

saya sendiri tidak tahu kapan menemukannya
dokter bilang ibu sudah tidak apa apa tapi ibu harus banyak istirahat ya
Ibu gak yakin dokter bicara seperti itu, Sas.
Kamu boleh aja berbohong.
Tapi ibu gak bisa kamu bohongin.
Oh ya Bu, Pak Sarif ngapain ke sini?
Dia bilang dia mau menaikkan uang kontrakan rumah ini 2 kali lipat.
Kalau kita keberatan, kita harus keluar dari rumah ini, Sas.
Kakakmu ke mana, Sas?
Tahu, Bu.
saya sudah berhenti
Anak.
saya sudah berhenti
tidak tahu bu
Lagi.
Ada apa lo?
Saya lihat dari tadi abang nggak ada bosannya liatin itu foto, Bang.
Buat apa? Gue ngasih minuman tiap hari buat lu. Lu.
Udah janji sama.
Gue mau ngasihin Saskia.
Itu pasti Bang Joko, itu pasti.
Gue juga janji nih sama lu.
Kalau gue jadi sama Saskia,
Gue jamin, seumur hidup lu,
Lu akan minum whisky impor seperti ini.
Mereka ini nggak mau minum obat.
Kalau bukan Dokter Aditya yang memberikannya.
Iya, dokter yang baru datang dari Jakarta itu loh.
Enggak, nggak mau.
Kami maunya sama dokter Aditya.
Dokter Aditya sedang tidak ada di sini.
Kalian tetap harus minum obat.
Kalian ingin sembuh kan?
Kami nggak mau minum obat.
Iya, nanti aja kalau dokter Adityanya udah datang.
Gak mau, gak mau.
Anak-anak nggak mau minum obat kalau nggak dari dokter.
Kamu ketok sampai malam pun dia nggak bakalan dengar.
Mak punya cara. Tungguin. Bu. Van. Rasain, rasain nih kamu.
Rusak tuh gitar gua.
Lu nyidam gua ya?
Mak yang nyemprotin air kamar kamu.
Ngapain sih, Mak?
Biar kamu tahu diri.
Nyalain gitar jrang jreng jrong kenceng banget.
Lihat tuh gitar rusak, Mak.
Fandi, gitar kamu tuh kenceng banget, Van.
Ternyata kalian ya.
Gua pikir apa?
Biar kamu mengerti.
Lain kali, sekali lagi kamu nyalain gitar kenceng banget.
Tak buang gitar kamu.
Sama kalian semua.
Astagfirullahaladzim. Apaan?
Ini adalah surat-suratnya.
Sudah saya siapkan.
Dan ini ceknya.
Dengan harga yang kami tawarkan begitu baik.
Harga yang kami berikan sudah sangat bagus, Pak.
10 kali lipat dari harga asli tanah ini beserta peternakannya. Benar sekali. Anda tinggal tanda tangan di sini dan di sini. Kakek, apa-apaan ini? Berani-beraninya ya kalian datang lagi ke sini. Sudahlah, Nadia. Lebih